Informasi dari dunia olahraga, tim voli duduk putri Indonesia berpeluang besar meraih medali emas setelah kembali menunjukkan penampilan impresif.
Bertemu dengan tim Thailand di grup UTP, Karanganyar Indonesia menang dengan skor telak 3-0.
Bertemu dengan tim Thailand pada hari kedua pertandingan cabang olahraga voli duduk putri.
Diah Dwiyanti dan kawan-kawan tampil mendominasi jalannya pertandingan.
Tim asuhan Andriasrul Setiawan ini mampu kembali menunjukkan penampilan apik seperti saat mengalahkan Kamboja.
Hasilnya pada set pertama Indonesia menang mudah 25.
Dalam dua set berikutnya, Thailand berusaha bangkit, namun Indonesia tidak memberikan kesempatan.
Dan menyudahi pertandingan dengan kemenangan 25-18 dan 25.
Cabang olahraga voli putri ASEAN Para Games 2022 hanya diikuti oleh tiga tim.
Yaitu Indonesia, Kamboja, dan Thailand.
Setiap tim.
Akan bertemu dengan dua kali dan tim dengan poin terbanyak berhak memperoleh medali emas.
Kita kemarin menang lawan Kamboja, kemudian sekarang menang lawan Thailand. Berarti peluangnya kita untuk dapat emas gimana nih, Mas? Kalau peluangnya kita terbuka besar ya, karena kita tinggal melawan Kamboja yang notabene kemarin sudah pernah kita lawan dengan skor yang telak 3-0 ya, terus melawan Thailand lagi ya yang notabene sudah kita kalahkan tadi ya dengan skor 3-0 juga. Tapi dengan hasil ini kami harus tetap semangat lagi.
Karena kita belum tahu besok strategi Kamboja atau Thailand seperti apa.
Kita harus bisa semangat lagi, bisa mengatur strategi lagi untuk bisa mencuri poin lebih dulu.